Wakil Sekretaris Jenderal Partai Kebangkitan Bangsa, Saiful Huda menyebut
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar siap bekerja sama dengan KPK.
Dengan tujuan penegakan hukum.
Perihal dugaan kasus Muhaimin yang dinilai bernuansa politis.
Huda menolak berkomentar dan meminta publik yang menilai situasi ini.
Ya, kita serahkan ke KPK deh, gimana bagusnya.
Prinsipnya kita dukung KPK untuk menuntaskan berbagai agenda korupsi.
Dan saat bersamaan kita minta untuk publik terus melihat proses ini.
Publik saya kira sudah relatif punya otonomi untuk menilai ini.
Jadi saya kira tidak pas kalau dari pihak kami, dari pihak PKB.
Dari pihak Gus Imin untuk menilai proses ini.
Kita serahkan aja kepada publik.